Jadi lansia yang dititipkan.
Semoga ada yang membuka kaca, Mevri, sehingga kita bisa mengetahui.
Sukses jadi pemain, pelatih, bahkan hingga manajer nih.